Larangan penjualan obat sirup demam untuk anak membuat orang tua kini kebingungan.
Pasalnya, selama ini para orang tua pada umumnya hanya mengenal obat sirup.
Untuk anak yang mengalami demam, batuk, dan pilek.
Pasca larangan Kemenkes dan dicabutnya izin edar oleh BPOM, apotek juga berhenti menjual obat sirup.
Para petugas apotek mengaku kebingungan saat harus memberikan dosis obat demam.
Untuk anak di bawah umur tanpa resep dokter.
Ada larangan dari Permenkes, jadi itu yang lebih susah ke pengarahan dosis ketika pengembalian tablet.
Untuk anak-anak di bawah umur.
Mungkin itu yang menjadi imbas ketika sirup berpindah ke tablet.
Kebingungan juga melanda dokter anak.
Di Bali, dokter anak mengeluh kebingungan lantaran obat sirup dilarang beredar.
Mereka berharap tim investigasi pemerintah segera memberikan kepastian obat mana.
yang harus ditarik.
Dan mana yang boleh beredar.
Badan POM kini menarik izin edar 5 obat jenis sirup.
BPOM melakukan sampling terhadap 39 batch.
Dari 26 obat sirup yang diduga mengandung cemaran etilen glikol atau EG.
Dan dietilen glikol atau DEG di atas ambang batas.
Kelima obat tersebut adalah obat demam Termorex sirup,
Obat batuk dan flu Flurin DMP sirup.
Obat batuk dan flu Unibebi Cough Syrup.
Serta obat demam Unibebi sirup.
Dan obat demam Unibebi Drops.
Hasil uji belum dapat.
Mendukung kesimpulan penggunaan obat sirup tersebut.
Berkaitan dengan gagal ginjal akut.
Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan memastikan.
Pemerintah akan serius meneliti obat yang mengandung zat berbahaya.
Yang terjangkit juga sudah di atas.
Jadi ini kita harus ditangani serius.
Karena kita tidak ambil risiko.
Jenis obat yang dicurigai menjadi sumber dari kesakitan ini.
Hingga 20 Oktober,
Sudah lebih dari 200 anak terjangkit gagal ginjal.
Tim Liputan CNN Indonesia.